Dari 367 rumah sakit anggota Persi Jawa Timur,
Hanya kurang dari separuh yang sudah menerima pembayaran perawatan pasien COVID-19.
Itu pun menurut Dodo Anondo, Ketua Persi Jawa Timur,
Tidak semua rumah sakit sudah terbayar total.
Atau bahkan hanya terbayar uang muka.
Dodo mengaku tidak tahu persis berapa total tagihan semua rumah sakit anggota Persi Jawa Timur.
Tapi rata-rata tagihan tiap rumah sakit mencapai miliaran rupiah. Masih ada yang belum terbayar, terus terang aja belum terbayar ya toh. Untuk ini ada beberapa rumah sakit sampai sekarang yang masih ada yang sekian M yang belum terbayar karena sampai detik ini ya jelas kita sudah laporan, sudah diverifikasi dan sebagainya, tapi memang sampai
Sekarang belum ada yang belum turun ya. Saya katakan ada yang belum turun. Ya.
Tapi ada yang sudah terpenuhi, ada yang tidak.
Jadi kalau hitungannya berapa persen ya, kira-kira ya 50-50 lah.
Kami sudah dapat informasi dari Kementerian Kesehatan.
Bahwa ini masih di review oleh BPKP.
Karena masih ada beberapa yang ya kalau masalah keuangan kan kita tidak bisa apa-apa.
Artinya semua itu ada apa?
Sistemnya sendiri bagaimana meneliti benar atau tidaknya.
Dalam tata cara pengajuan klaim biaya pelayanan pasien COVID-19.
Yang dikeluarkan Kementerian Kesehatan.
Rumah sakit mengajukan klaim secara kolektif lewat email pada Dirjen Pelayanan Kesehatan.
Klaim berupa dokumen tagihan dalam format scanning atau foto.
Yang berisi semua jenis perawatan.
Dari mulai administrasi pelayanan, jasa dokter, obat, ventilator.
Ambulan hingga pemulasaraan jenazah jika pasien meninggal dunia.
Dokumen klaim itu akan diverifikasi dan direview oleh Badan Pemeriksa Keuangan BPK.
Jika dinilai lengkap serta akuntabel, maka klaim akan dibayar.
Menteri Kesehatan menyebut sudah membayar klaim 8,1 triliun untuk Maret hingga Desember 2020.
Dan 14,7 triliun untuk pembayaran klaim di bulan Januari hingga Juni 2022.
Data terakhir pembayaran ada pada bulan September.
Di mana Kemenkes.
Mengaku sudah melanjutkan pembayaran klaim sebanyak 5 triliun.
Dan akan membayar lagi sebanyak 3 triliun pada rumah sakit-rumah sakit yang belum terbayar.
Beberapa rumah sakit di Jawa Timur mengaku memang sudah ada pembayaran.
Paling tidak berupa uang muka.
Mereka tidak mau menyebut berapa tagihan yang belum terbayar.
Seperti Rumah Sakit Nasional Hospital Surabaya.
Belum semua tagihan perawatan pasien COVID-19 mereka terbayar oleh Kementerian Kesehatan.
Tentu ada proses. Jadi kalau itu klaimnya melalui
Kemenkes seperti itu pasti ada proses, tidak bisa langsung.
Karena kan harus ada pemenuhan dokumen-dokumen yang diperlukan untuk sebagai bukti klaim seperti itu.
Kami tidak bisa menyampaikan itu detail ya, karena itu bervariasi untuk yang seperti itu.
Karena tidak pasti, karena kan beberapa untuk pemenuhan dokumen-dokumen itu kan.
Kadang kita juga perlu melengkapi data-datanya juga untuk data-data dari dokter.
Nah, itu kami belum bisa bilang sih.
Meski belum semua tagihan terbayar.
Persatuan Rumah Sakit Jawa Timur Indonesia Persi Jawa Timur memastikan.
Rumah sakit anggotanya tidak akan mengurangi pelayanan perawatan pasien COVID-19.
Rangga Umara, Miki Peresia, Surabaya.